Sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Muhammad.
Rabbana salamatan fid.
Kabar duka datang dari dunia hiburan tanah air.
Artis senior Dorce Gamalama meninggal dunia pada Rabu pagi.
Di usia 58 tahun.
Saat menjalani perawatan di Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Simpruk, Jakarta Selatan.
Presenter kenamaan tersebut menghembuskan nafas terakhir.
Akibat terinfeksi COVID-19 dan penyakit yang diidapnya.
Kondisi kesehatan Dorce dikabarkan menurun.
Sehingga harus dirawat intensif selama beberapa hari di rumah sakit.
Dorce selama ini juga tengah berjuang melawan penyakit komplikasi diabetes yang dideritanya.
Rabu pagi, sejumlah kerabat Dorce Gamalama berdatangan ke Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Simpruk, Kebayoran Lama.
Anggota keluarga diizinkan masuk pihak rumah sakit.
Untuk menyerahkan sejumlah perlengkapan jenazah.
Seperti kain kafan dan foto.
Mengutip dari unggahan Putri Angkat Dorce.
Siti Fatimah Tuzahrah.
Menyebutkan bahwa rencananya jenazah Dorce akan disolatkan di Masjid Al-Hayyu.
Lubang Buaya, Jakarta Timur.
Saya tahu benar bagaimana perjalanan hidupnya.
Semasa hidupnya, Dorce dikenal sebagai artis senior yang multi talenta.
Mulai dari menyanyi,
Menjadi pembawa acara.
Hingga menjadi komedian.
Tentunya, kepergian artis senior ini meninggalkan duka yang mendalam.
Bagi dunia hiburan di tanah air.
Sejumlah ucapan duka pun menghiasi lini masa media sosial hari ini.
Selamat jalan, Dorce Gamalama.